Baiklah, Pudasari. Tapi ingat.
Aku tidak akan pernah melupakan hal ini, Punaksari.
Sekali lagi aku peringatkan padamu, Tapak Musti.
Berhenti bersikap ceroboh.
Mereka bukan sasaran kita.
Aku tidak ceroboh, Pudasari.
Perlu kamu ketahui.
Aku hanya ingin melindungimu.
Hei, siapa kalian?
Kalau seperti ini terus kita akan benar-benar ketahuan.
Sepertinya aku merasakan tamu yang tidak diundang di Sentro Gondomayit.
Cepat bawa dia.
Pergi dan periksa.
Baik, Kanjeng Ratu.
Mohon ampun, kami menghadap Kangjeng Ratu.
Ada penyusup, Kanjeng Ratu.
Tapak Peti Musti dan Nyi Pundaksari.
Ah, ternyata dia masih dendam padaku.
Tapi dia tetap saja pengecut.
Sampai dia meminta bantuan pada adikku.
Seret mereka berdua ke sini.
Bawa ke hadapanku.
Kami akan melaksanakannya.
Kamu tidak apa-apa?
Ya, aku baik-baik saja.
Jumlah mereka bertambah, Budak Sari.
Cepatlah pergi dari sini.
Biar aku yang menahan mereka.
Jika seperti ini terus.
Kita tidak akan pernah berhasil menemukan Kilongan Wolu.
Lebih baik kita berhasil daripada tidak sama sekali.
Aku tidak akan pernah melupakan.
Ini Budak Sari.
Dasar kalian.
Aku berubah pikiran, Budak Sari.
Biar aku yang menahan mereka.
Berhati-hatilah, Tapak Musti.
Kali ini kamu tidak bisa mengalahkan aku, Tapak Musti.
Aku tidak menyangka kita bisa seperti ini lagi, Hendaru.
Tidak usah merasa bersalah.
Ini semua sudah takdir.
Kenapa, Indaru?
Kelihatannya aku tidak bisa kembali ke rumah, Guru.
Apa kamu tidak merindukan anak-anakmu?
Apa yang sedang kamu pikirkan, Nawangsi?
Hanya saja saat aku naik kuda seperti ini, aku teringat akan bopoku.
Ada apa dengan Bopomu?
Sewaktu kecil, bopoku pernah berpamitan padaku untuk menjalankan tugasnya.
Ia menjanjikan saya.
Kuda saat ia kembali.
Nanti kalau Bopo pulang, Bopo akan belikan kuda untukmu.
Kamu suka kuda kan?
Nanti Bopo akan beli tiga.
Masing-masing satu untuk kalian.
Bopomu tidak pernah kembali atau Bopomu tidak menepati janjinya?
Aku tidak peduli dengan janjinya. Bopoku pun kembali, tapi tidak dengan jiwanya.
Ia telah menjadi sosok yang berbeda saat ia kembali.

Raden Budana datang, Raden Budana datang.
Hidup Raden Fusena! Hidup Raden Fusena! Hidup.
Raden Fusena.
raden bujana datang
Hidup Raden Tusena!
Siapa yang bersama Raden ya?
Tidak tahu, Kang, tapi cantik sekali ya.
Jangan-jangan calon istrinya Raden.
Sebentar lagi ramuan akan selesai.
Dengan segala maaf, bagi yang tidak berkepentingan dimohon untuk meninggalkan ruangan ini.
Karena Jeng Ayu Nyi Bagasita harus segera istirahat.
Saya Kanjeng Tumenggung.
Nawangsi, Kanjeng Tumenggung.
Terima kasih atas bantuannya.
Sama-sama, Kanjeng. Sudah seharusnya.
saya kanjeng tumenggung
saya kanjeng tumenggung
saya kanjeng tumenggung